Kita awali After 10 dari informasi tentang pihak pengamanan yang menambah 10 personil dari sebelumnya 170 menjadi 270 personil untuk mengamankan sidang pledoi Aman Abdurrahman, terdakwa otak bom Thamrin di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pengamanan terbagi atas 4 ring, ring 1 dan 2 berada di dalam gedung antara lain untuk lantai 1 dan 2, kemudian ring 3 berada di depan halaman gedung, sementara ring 4 di luar pagar gedung.
Pengamanan kali ini diperketat pasca sidang tuntutan minggu lalu dan sebagai upaya pihak keamanan untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak terduga.
Saat memasuki pagar gedung, semua pihak tidak terkecuali diperiksa satu persatu.
Meski pengamanan di dalam ketat, arus lalu lintas yang melintasi jalan depan PN Jakarta Selatan masih lancar dan terkendali.
Sementara itu, suara ledakan sempat mewarnai sidang terdakwa teroris Ahmad Abdurrahman di PN Jakarta Selatan.
Suara ledakan itu sempat membuat hakim menunda persidangan.
Namun menurut Kapolres Jakarta Selatan, Komisaris Besar Polisi Indra Jafar, suara ledakan berasal dari kecelakaan kerja.
Itu ada drum, drum yang berisi dugaan kita, masih berisi bahan kimia.
Bahan kimia itu untuk mengeraskan ini, mengeraskan cor, ya. Dan bahan kimia itu tidak harus jauh dari api.
Jauh dari api. Nah.
Si tukang ini mau memotong, mau dijadikan tempat sampah.
Mungkin tidak menduga kalau barang itu masih ada sisa bahan kimianya sehingga terjadi ledakan.
Ledakan drum itu saja sebenarnya.
Tetapi intinya bukan teror.
Ada korban atau mungkin ada kerusakan pada?
Sementara korban tidak ada.
Bisa dijelaskan dari mana sebenarnya sumber ledakan itu, Pak? Dari sebelah mana?
Dari sekarang lagi ada proyek pembangunan itu di belakang.
Lagi ada proyek pembangunan.
Nah, di situ salah satunya ada barang-barang drum yang memang berisi bahan kimia, tapi kayaknya masih ada sisa.
Sebenarnya sudah digunakan tapi ada sisa.
Tapi itu tentunya sangat berbahaya ketika ada api atau ini langsung kecelakaan kerja.
Bisa dipastikan itu bukan ledakan berasal dari alat peledak?
Bisa, bisa. Kita sudah langsung cek barusan.